Bu Asmi, Bu Rosa kok jadi aneh gitu ya?
Saya juga jadi antara bingung dan takut.
Kok Bu Rosa jadi berubah kayak.
Kayak gimana sih, Bu?
Saya jadi nggak enak ngomongnya, Bu Ineke.
Kok ibu-ibu itu pada ngomongin Bu Rosa ya?
Bu Rosa tuh seperti nggak kayak gitu.
Yang aku kenal tuh Bu Rosa Evan aja.
Yang kepikiran sama.
Terima kasih, Al.
Papa terima kasih sekali.
Gak usah.
Yang penting sekarang papa sehat dulu.
Papa sehat, Andin tenang.
Gak ada lagi yang bisa Mama ucapin sama kamu, Al.
Selain terima kasih.
Terima kasih banyak ya.
Nanti biar saya minta tolong sama Randy buat diurus.
Mudah-mudahan 3 hari selesai.
Terima kasih, Al.
Makasih ya, Mas.
Udah, Pak, sekarang Papa gak usah khawatir ya.
Udah papa, yang penting papa sehat aja dulu.
Elsa udah tahu belum kalau misalkan papa sakit?
Belum tahu, Mama coba hubungi dia dari tadi juga nggak bisa.
Nanti mama akan telepon dia lagi kok.
Telepon terus ya.
Kasih tahu Elsa.
Sudah pada makan belum?
Kalau belum, saya belikan makanan dulu.
Sebentar ya, Pak.
Kamu udah nolong keluarga aku.
Gak usah terlalu berlebihan.
Saya ngelakuin ini cuma karena nggak mau ada drama aja lagi di rumah saya.
Saya sibuk, gak punya waktu buat ngurusin drama keluarga kamu soalnya.
Tapi apa pun alasan kamu, Mas, kamu orang yang sangat baik.
Itu tadi saya cuci tangan, terus saya taruh di kantong.
Kok udah lepas?
Kenapa ya? Mas Al jadi sering gak pakai cincin kawin.
Apa karena ada Michelle?
Aduh, jatuh di mana lagi?
Kamu kenapa, Mas?
Jadi beli makanan nggak?
Dia belum pernah ke kafe.
Makan yang banyak ya, Suster, ya.
Oh, mau pipis?
Coba antar ke toilet dulu.
Rena cantik banget ya, Tante.
Udah di Jakarta lagi, Bu.
Apa kabar?
Kita ikut sedih loh mengenai Roy.
Semoga dia lebih tenangnya di atas sana.
Ada apa dengan Roy?
Maksud Ibu Asmi apa dengan Roy tenang di sana?
Roy baik baik aja.
Mereka bilang Roy, kenapa Roy?
Gak apa-apa, Tante.
Ibu-ibu, bisa tolong pergi?
Soalnya Tante Rosa kayaknya kena serangan panik.
Bukannya Roy mau ke sini nanti ketemu aku.
Gak ada apa-apa dengan Roy, Tante.
tante gak usah mikir yang aneh aneh
Kita cari Roy yuk.
Tante tenang dong, Tante, please ya.
Iya, tenang dulu, Tante, nanti kita ketemu Roy ya.
Tante harus tenang dulu, oke?
Iya Tante, nanti kita cari Roy, Tante harus tenang ya.
Tante gak usah mikir aneh-aneh, Tante yang tenang ya.
Dia mau janji jemputan di sini.
Tante mau kenalin kamu sama Roy juga.
Tante, nanti Roy ke sini, Tante, tapi harus tenang ya.
Mereka ngomong begitu maksudnya apa?
Gak ada maksud apa-apa, udah Tante yang tenang dong Tante ya.
Tante gak usah panik.
Rosa kok jadi aneh gitu ya?

Kayak.
Saya jadi nggak enak ngomongnya, Bu.
Kok ibu-ibu itu pada ngomongin Bu Rosa ya?
Bu Rosa tuh seperti gak kayak gitu.
Yang aku kenal tuh Bu Rosa Evan aja.
Gak kayak kaget-kaget gitu loh, Bu.
Saya mau antar Tante Rosa pulang dulu.
Mbak, Bil, Mbak.
Sus, tolong ambil.
Tapi maksudnya apa mereka ngomong begitu, Roy?
Bukannya baik-baik aja.
Roy baik-baik aja kok, Tante.
Tante gak usah mikir aneh-aneh ya.
Ambil aja semuanya.
Terus kamu pegangin Rena ya.
Tapi Roy bukannya janji mau ke sini.
Mereka maksudnya apa bilang tenang di sana?
Ya, tante yang tenang.
Rena sama suster dulu ya.
Sus pegangin Rena ya, Sus ya.
Tadi saya ngeliat ibu dan tante yang di depan lagi ngobrol soal Roy.
Saya pengen tanya.
Ray itu siapanya tante yang di depan ya?
Kita kan belum kenal sama Mbak.
Jadi kami tidak bisa memberikan informasi apa pun sama Mbak.
Gue yakin ini pasti ada sesuatu.
Iya tante, sabar ya tante ya.
Tapi Roynya di mana? Iya, Tante.
sampai jumpa lagi
Pulang ke rumah.
Di Dokter Andi di klinik psikiatri Selendra.
Apa perlu saya telepon Pak Al?
Nggak usah, biar saya aja yang telepon.
Kamu antar mereka pulang ya.
Roy tadi ada di sini kan?
Iya, Tante, ada tadi. Ada.
Tante, tante masuk dulu ya.